Sebenarnya kita ingin ketahui fakta dan juga bagaimana kemudian kronologis yang terjadi tadi malam.
Ya, seperti yang kita sudah lihat gambar yang beredar di pemberitaan, terutama pemberitaan di CNN.
Bahwa semalam itu dimulai dari kericuhan ya, yang kami mendengar ada copet yang diamankan.
Awak-awak media yang sedang berkumpul tidak jauh dari situ spontan mendekati TKP dan merekam kejadian.
Termasuk kami juga yang ada di situ, saya dan PJ Endra.
Dan kita spontan aja dan intuisi seorang media untuk merekam apa pun kejadian yang ada di sekitar.
Nah, tidak lama kemudian mereka melihat ada banyak.
Media, para awak media yang merekam kejadian itu spontan berbalik malah awak medianya yang diburu.
Dan kami diburu ke arah keluar pintu ya, persisnya itu hanya berjarak 10 meter ke.
Di dekat pintu masuk di belakang panggung.
Di situ awalnya yang diburu itu PJ dulu.
Oke, kameramennya dulu.
Dan saya melihat, wah ini saya harus saya deketin.
Saya khawatirnya nanti ini terjadi kekerasan fisik segala macamnya.
Saya coba untuk tenangin massa.
Nah, ternyata mereka makin rame ya, makin rame mengerubuti kami.
Dan saya sudah coba tenangkan gitu.
Mereka meminta, memaksa kamera itu dibuka.
Dia akan mereka mau ngecek gambar.
Dan tolong gambar itu dihapus.
Dihapus begitu ya.
Dan di tengah kepungan itu ya tidak ada pilihan lain selain.
Sebenarnya teman-teman saat itu posisi tepatnya berada di mana?
Karena kalau tidak salah saya juga baca ada di pintu VIP.
Yang kemudian kita ketahui bahwa tokoh tokoh penting, pejabat publik yang mungkin hadir pada acara tersebut.
Melewati pintu itu.
Tentu akan diberikan pengamanan yang seharusnya cukup ketat begitu oleh pihak kepolisian begitu.
Bagaimana sebenarnya kondisi saat itu di sana?
Ya, persisnya pintu yang kami tempat para wartawan berkumpul itu.
Itu kami juga berkumpul sekitar jarak 10 meter ya.
Dari pintu lebih ke keperluan pintu masuk panitia dan undangan-undangan.
Nah, para awak media.
Berkumpul di situ karena para elit-elit.
Orang tokoh-tokoh partai ataupun dari kelompoknya 212 turun di situ.
Dan media langsung berusaha untuk wawancara doorstop.
Nah, jadi sebenarnya lokasi itu sebenarnya semacam tempat yang menurut kami.
Sudah bukan lagi wilayah sterilnya mereka gitu.
Nah, ketika dalam penantian beberapa orang, saya hitung sudah ada beberapa tokoh yang masuk.
Seperti yang sempat kami rekam.
Dan termasuk juga yang kami doorstop itu sudah ada Munarman.
Sudah ada Ketua PAN Zulkifli Hasan.
Kemudian juga ada politisi PKS Hidayat Nur Wahid.
Dan terakhir itu kalau tidak salah Neno Warisman.
Setelah kedatangan Neno Warisman itu, praktis kejadian itu terjadi, ada kericuhan di sekitar sana.
Nah, di situlah kami sebenarnya tidak jauh, posisi itu di seberang kami.
Seberang para awak media berkumpul sekitar 5 meter gitu.
Dan itulah keriuhan itu yang membuat kami untuk mengecek apa sih fakta yang terjadi gitu.
Di situlah kami menduga mereka terganggu dengan ada banyak media yang merekam.
Dan kami karena satu-satunya TV yang ada di situ dengan kamera broadcast cukup mencolok gitu loh.
Maka sontak VJ Endra langsung menjadi pusat perhatian mereka.
Artinya waktu Endra berada di sana.
Begitu tahu ada kericuhan seperti itu, langsung spontanitas mengambil gambar.
Dan kemudian mereka langsung menyerbu begitu ya?
Ya, bisa dibilang saat saya mengambil gambar itu mungkin sekitar durasinya itu sekitar 8 detik ya.
Dan terdengar ada suara dari pihak panitia untuk mematikan kamera.
Ya, saya spontan, saya matikan lampu, matikan kamera dan langsung mundur.
Mulai ada dorongan ke badan saya untuk menjauhi dari pusat kerumunan.
Ya udah, saya pikir lebih baik saya ngalah di posisi itu.
Dan saya berjalan mundur menjauhi kerumunan bersama Joni.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.